Inilah detik-detik kerusuhan antara penonton dan polisi saat grup band Tip X.
Tampil di acara konser Jatim Fair 2022 pada Sabtu malam.
Tak terima sudah mengantri tapi kehabisan tiket konser.
Sejumlah calon penonton mengamuk dan memaksa masuk ke arena konser.
Sambil berjoget seolah menantang petugas.
Massa melempari petugas dengan batu, kayu, papan reklame, hingga pagar besi.
Pasca kerusuhan ini, Pemprov Jawa Timur, polisi, dan pihak penyelenggara langsung melakukan evaluasi.
Hasilnya, penyelenggaraan konser musik Jatim Fair 2022.
Yang seharusnya digelar hingga 13 Oktober resmi dihentikan.
Pemberhentian ini diumumkan melalui akun resmi Instagram Jatim Fair 2022.
Sekretaris Daerah Provinsi Jawa Timur menyebut.
Keputusan ini diambil atas dasar keamanan dan juga kemanusiaan.
Untuk menghormati keluarga korban tragedi Kanjuruhan.
Kita kan memang pertama dalam situasi kondisi yang masih berduka ya.
Dari awal juga.
Bu Gubernur sudah menyatakan untuk menghilangkan kegiatan-kegiatan yang sifatnya.
Pesta rakyat yang bersifat hiburan, dan itu bukan hanya ya untuk menjaga stabilitas saja.
Sementara itu, untuk tiket yang sudah terlanjur dibeli penonton,
Akan dikembalikan oleh pihak penyelenggara secara bertahap melalui aplikasi BPO.
Sedangkan pameran yang berlokasi di Grand City Surabaya.
Masih tetap berjalan.
Lukman Rozak, Surabaya, Jawa Timur.